Saudara, sebelumnya salah satu anggota tim hukum Prabowo Gibran, Hotman Paris Hutapea,
Menyatakan permohonan Timnas Amin ke Mahkamah Konstitusi sebagai permohonan cengeng.
Menurut Hotman, tim Anies Muhaimin seharusnya sudah mengakui legalitas Gibran.
Sebagai calon wakil presiden sebelumnya, karena sebelumnya tidak pernah mempermasalahkan.
Saat pengundian nomor urut dan juga saat debat.
Dalam debat cawapres, berapa kali Gibran debat dengan cawapres 01 dan 03?
Itu atas undangan KPU dan tidak ada protes satupun.
Kok sekarang KPU disalahkan? Jadi ya disalahkan KPU-nya.
Kok Gibran tidak memenuhi syarat? Jadi menurut kami sih rada cengeng.